Dua tempat ini disiapkan sebagai tempat isolasi untuk mengantisipasi jika terjadi lonjakan pasien COVID-19.
Rumah susun atau Rusun Tegal Sari dan Gor Tegal Selatan memiliki daya tampung 125 pasien.
Dua bangunan ini khusus menampung pasien yang diisolasi dengan kategori tanpa gejala sampai gejala ringan.
Pemkot Tegal beralasan, pasien positif corona meskipun tidak ada komorbid atau penyakit penyerta,
Tetap harus ada pengawasan dari dokter atau tim medis.
Pasien kategori tanpa komorbid tidak bisa hanya isolasi mandiri di rumah karena dianggap aman.
Isolasi mandiri untuk masyarakat Kota Tegal untuk persiapkan apabila nanti rumah sakit.
Yang ada di Kota.
Tegal tidak cukup untuk menangani pasien COVID-19.
Sebelum dimasukkan ke tempat isolasi, pasien positif corona akan diasesmen.
Pasien positif dengan gejala berat tetap dirawat di rumah sakit.
Sedangkan pasien tanpa gejala dan dengan gejala ringan akan dimasukkan ke rusunawa atau GOR untuk isolasi.
Selama menempati ruang isolasi di dusun atau GOR, setiap hari akan dilakukan pemantauan oleh dokter.
Jika dalam masa isolasi mandiri ini.
Ada keluhan dan kondisinya memburuk, pasien akan segera dievakuasi ke rumah sakit.
Untuk rumah sakit ada penambahan ruang isolasi.
Jadi yang kayak seperti rumah sakit Kadina itu yang tadinya 57 menjadi 80. Tetapi kan
Mau ditambah berapapun kan tetap yang untuk isolasi, yang untuk orang tanpa gejala itu memang harus kita siapkan juga.
Fasilitas kesehatan di dua tempat ini cukup lengkap dan dijaga dokter dan nakes.
Lain selama 24 jam, termasuk petugas keamanan dari TNI Polri akan ditempatkan di lokasi isolasi.
Imam Suripto, Tegal, Jawa Tengah.